Ketua DPD Golkar Sumatera Utara Musa Rajekshah atau Ijek siap bersaing dengan Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Untuk mendapatkan tiket pemilihan Gubernur Sumatera Utara dari DPP Partai Golkar.
Ijek menyebut ia dan Bobi sama-sama mendapatkan surat penugasan dari Partai Golkar.
Sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Ijek akan mengikuti arahan DPP Partai Golkar kepada siapa rekomendasi calon gubernur akan diberikan nanti.
Soal Bobi, Ijek bilang komunikasi mereka baik.
Ijeck mengaku siap maju Pilkada Sumatera Utara melawan mantan Gubernur Edy Rahmayadi.
Mencapai kemenangan pertama, jangan ada menjelek-jelekan orang lain.
Sebelumnya Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan
Yang diberi surat penugasan untuk maju Pilkada Sumatera Utara.
Yakni Wali Kota Medan Bobby Nasution dan Ketua DPD Golkar Sumatera Utara Musa Rajekshah atau Ijek.
Menurut Bobby Nasution, ia tak perlu lagi mengambil formulir pendaftaran sebagai calon gubernur.
Karena sudah mendapatkan surat tugas dari DPP Partai Golkar.
Diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas, pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Nggak usah, karena sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar Bawaslu.